Bupati Sidoarjo, Saiful Ilah, Senin pagi mengamuk saat bertemu dengan ratusan supporter Deltras yang sedang berunjuk rasa.
Bupati bahkan mengumpat karena tersinggung dengan ucapan suporter. Inilah sambutan Bupati Sidoarjo Saiful Ilah saat menghadapi ratusan suporter.
Di Pendopo Delta Wibawa Senin siang. Selain sempat tersinggung, Bupati juga menghalau para supporter yang mencoba tidak tertib.
Kedatangan para supporter Delta Mania ini untuk menanyakan keseriusan Saiful Ilah sebagai pemilik Deltras yang kini terdegradasi berada di Liga 3.
Namun demikian, Saiful Ilah menjanjikan akan mencarikan sponsor untuk membangkitkan kembali Deltras hingga dapat kembali berlaga di Liga.
Supporter ini kurang perhatian dari manajemen. Memang manajemen sekarang ini kesulitan.
Sebetulnya saya lah yang tanggung jawab soal Deltras itu. Kita cari uang lah.
Cari uang dengan cara yang baik, jangan sampai.
Pakai-pakai uang pemerintah, yaitu uang pemerintah itu membahayakan. Saya nggak mau saya yang kena masalah.
Meski tak puas dengan pernyataan Bupati, para supporter mengaku tetap menunggu adanya perubahan di tim kesayangannya yang dulu pernah berlaga di Liga 1 PSSI.
Beberapa kali kompetisi, janji itu tidak pernah terrealisasi atau terwujud.
Jadi ini wujud dari kekecewaan kami.
Tuntutan daripada.
Janji-janji dari manajemen yang menjanjikan Deltras akan lolos ke Liga 2.
Setelah mendapatkan angin segar dari Bupati Sidoarjo, para supporter ini langsung membubarkan diri dengan pengawalan polisi.